Wah, ini kayaknya bakalan keren banget nih pemirsa nanti malam ya.
Kalau melihat tadi penjelasannya bahwa ini kejadian yang sangat langka.
Jadi fenomena super blue blood moon ini yang akan terjadi malam nanti.
Merupakan fenomena langka di langit Indonesia, pemirsa.
Harusnya tidak terlewat ya, karena jamnya pun sudah jam pulang kerja.
Belum jam tidur, kalau terlewat ya masih bisa melihatnya 100 tahun lagi.
Apakah masih hidup? Itu pertanyaannya.
Tapi ya Anda juga harus cermati oleh Anda.
Badan Meteorologi, Klimatologi, dan Geofisika BMKG.
Tetap meminta masyarakat waspada terhadap dampak yang terjadi.
Akibat terjadinya gerhana bulan.
Menanggapi fenomena Super Blue Blood Moon yang akan terjadi nanti malam.
BMKG mengimbau masyarakat waspada terhadap dampak terjadinya gerhana bulan.
BMKG memprediksi tinggi air pasang maksimum hingga 1,5 meter.
Akibat adanya gravitasi bulan dan matahari.
Khususnya di pesisir Sumatera.
Jakarta bagian utara.
Kondisi ini diprediksi akan kembali normal setelah 3 hari fenomena ini berlangsung.
Di Surabaya, dari pantauan BMKG Maritim, Tanjung Perak, Surabaya,
Ketinggian pasang air laut sudah mencapai 120 cm sejak Senin malam.
Sementara, ketinggian pasang air laut maksimum antara 130 hingga 140 cm.
Diprediksi terjadi pada tanggal 31 Januari dan 1 Februari.
Untuk dampak dari supermoon sendiri yaitu terjadinya banjirop.
Di daerah-daerah pelabuhan dan pesisir Jawa Timur.
Kemudian untuk daerah-daerah petambak juga mengalami air yang meluap. Gitu.
Sementara itu, Dermaga Marina Ancol Pademangan, Jakarta Utara.
Ketinggian air justru mengalami penurunan Selasa malam.
Puluhan kapal cepat yang berada di kawasan ini tidak bisa berjalan karena terjebak di lumpur.
Akibat surutnya air laut.
Kapal yang tiba di Kepulauan Seribu pun tidak bisa bersandar ke dermaga.
Karena di dermaga tidak ada lagi air laut.
Kapal-kapal tersebut terpaksa bersandar ke tengah laut.
Tambah surut aja, Bang.
Ini yang paling parah.
Iya, Pak, tambah parah ini.
Udah berapa hari kayak gini?
Udah 4 hari yang laluan lah.
Tapi yang paling parah ini?
Bang, kalau kondisi kayak gini nih, kalau untuk kapal sendiri seperti apa, Bang? Apa
Ya.
Mengganggu aja sih kalau masuk, Bang.
Kalau masuk kan biasanya kan kalau sore itu pada datang tuh yang dari Kepulauan Seribu.
Jadi kan kalau sore kan surut nih bang.
Dia itu nggak bisa masuk ke dalam sini, Bang.
Takutnya kan treble apa gimana mesinnya ya.
Gerhana bulan yang terjadi nanti malam tergolong langka.
Karena ada tiga fenomena yang terjadi sekaligus.
Yaitu supermoon, blue moon, dan blood moon.
Inilah yang membuat gerhana bulan nanti disebut Super Blue Blood Moon.